Seorang calon pegawai negara sipil lulusan Universitas Negeri di Bandung Barat, Jawa Barat pada Senin siang harus mengubur impiannya untuk menjadi aparatur sipil negara atau ASN.
Meski telah dinyatakan lolos seleksi calon pegawai negeri sipil atau PNS atau CPNS, Badan Kepegawaian Daerah BKD Kabupaten Bandung Barat meminta agar peserta tersebut mengundurkan diri.
Seorang calon pegawai negeri sipil Arsal Fatra Yoga Pratama bersama sang istri keluar ruangan di kantor Inspektorat Wilayah Bandung Barat dengan rasa kecewa.
Ia terpaksa harus mengubur impiannya untuk menjadi aparatur sipil negara pada Senin siang.
Arsal sebelumnya dipanggil dan dipertemukan dengan instansi terkait, termasuk Badan Kepegawaian Daerah dan Inspektorat atau BKD wilayah Bandung Barat.
BKD Bandung Barat menganulir kelulusan Arsal sekaligus memintanya untuk mengundurkan diri dari seleksi calon pegawai negeri sipil. Yang bersangkutan sudah lulus, tetapi disuruh untuk mengundurkan diri. Hal tersebut sebetulnya sangat sederhana, di mana yang bersangkutan sebetulnya salah masuk, artinya yang seharusnya masuk di formasi D3, di mana yang bersangkutan seharusnya mempunyai ijazah D3. Tapi ini salah masuk.
Jadi jenjang pendidikannya memang sangat berbeda di dalam hal ini.
Itu merupakan sebuah ketentuan yang tidak bisa ditawar-tawar lagi.
Sebelumnya, Sarjana Peternakan Universitas Padjadjaran atau UNPAD tersebut telah dinyatakan lolos seleksi CPNS pada Desember 2018 lalu.
Namun saat menunggu keluarnya nomor induk.
Pegawai, Arsal diminta membuat surat pengunduran diri dengan alasan terganjal ijazah. Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.